Sementara itu, destinasi wisata berupa spot swafoto atau selfie akhir-akhir ini digandrungi oleh para wisatawan.
Baik berupa landscape pemandangan alam maupun cagar budaya.
Di Magelang, Jawa Tengah baru-baru ini terdapat spot selfie baru yang diberi nama Taman Dewari atau Taman Bunga Matahari.
Para wisatawan bisa bersuah foto berhiaskan ribuan bunga matahari yang sedang mekar.
Inilah destinasi wisata Taman Dewari, taman yang berhiaskan ribuan bunga matahari nan cantik.
Sejak awal dibuka pada sepekan lalu, para pengunjung selalu memadati lokasi wisata yang berada di Kecamatan Salam, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Warna kuning kelopak bunga matahari dipadu birunya langit menjadikan hasil foto terlihat mempesona.
Warga Magelang dan sekitarnya mengaku senang bisa berfoto sepuasnya di hamparan ribuan bunga matahari yang sedang mekar.
Penasaran aja udah beberapa hari kan, lihat di Instagram, di itu teman-teman juga udah pada ke sini, penasaran pengen lihat.
Dan ternyata ya lumayan menarik.
Destinasi wisata kebun bunga matahari ini sengaja dibuat oleh pemilik lahan, yakni Beta Zainal Amirin dan istrinya Pramudia Tunggal Dewi.
Mereka menanam 8.000 benih bunga matahari pada pertengahan November tahun lalu di lahan sawah seluas 2.800 meter persegi.
Alhasil, selang 2 bulan proyek uji coba tersebut berhasil dan bunga matahari pun mulai bermekaran.
Destinasi wisata kebun bunga matahari ini mulai dibuka untuk pengunjung sejak sepekan yang lalu dan sengaja diberi nama Kebun Dewari.
Rata-rata untuk pengunjung harian kurang lebih 800 orang.
Cuman kemarin ada long weekend ini, kemarin hari libur kurang lebih 4.000.
Biaya masuk di kebun Dewari ini hanya
Rp5.000 dan pengunjung bisa sepuasnya berfoto dengan latar belakang bunga matahari.
Nah, jika Anda suka bersuah foto, tak ada salahnya berkunjung ke Taman Bunga Dewari.
Namun ingat, tetap menjaga kebersihan dan kelestarian lingkungan sekitar.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.